Mah curhat dikit aja bang ya.
Urusan peternakan ayam, ngelus-ngelus sapi, ngelus kayak begitu bukan binatang.
Tapi Bang, kalau urusan ngobeng, betulin TV, betulin kulkas, betulin yang kayak gitu-gitu elektronik dah.
Serahin sama apa ya, Bang?
Berarti kamu ngerti mesin.
Wah, pas ini kalau gitu.
Mesin pompa buat air wudhu masjid itu rusak.
Kamu perbaiki bisa ya?
Om pengen belajar ngaji sama Musa, ya.
Jangan di masjid kek.
Malu sama santri-santri yang lain.
Ya, di sini aja.
Om, malu tuh jangan sama santri-santri, Om.
Tapi sama Allah.
Belum belajar Iqro.
Om pernah denger sih.
Tapi Om gak paham.
Udah sebentar, Musa ambil Iqra dulu ya, Om.
Tommy itu berjanji.
Mau mengganti ikan yang dimakan kucing.
Makanya dia pesan di warungnya Mbak Sulika.
Tommy menepati janjinya.
Orang yang menepati janji.
Dia akan memegang ucapannya.
Si Faang gimana sekarang?
Itu dia, Ustaz Sepuh.
Faang itu masih sibuk dengan baju pangnya itu.
Dan dia belum mau pulang ke pesantren.
Nyatet pesenannya kok lama banget toh?
Neng cantik, abang udah nyelesain dari tadi.
Abang punya permintaan nih, Neng.
Abang bayarin aja bukunya ya.
Gue bantuin isi, Poy.
Kamu kunci engkol.
Mendingan gini aja deh.
Lu selesain puisinya.
Buat gua kasih Fatin.
Jangan sebut nama Fatin di sini, Tom.
Gara-gara kamu lempar pakaian saya, gara-gara kamu buang pakaian saya.
Saya jadi kena marah sama Fatin.
Lu masih marah sama gua, Ang?
Cela panjang amat lu marahnya.
Anak punk kok baperan.
Gimana gak panjang urusannya?
Kau pikir dong.
Ini kasus hilang pakaian saya aja panjang.
Dimulai kamu lempar ke si Paruk di kamar mandi.
Terus si Paruk lempar ke tong sampah.
Terus si Gabuk nyuruh si Ovi buang nih pakaian ke tempat pembuangan sampah.
Terus di tempat pembuangan sampah si Jenggo yang nemuin.
Yang balik aja baru sekarang jaketnya.
Kaos sama celananya masih di dia, tau nggak?
Gimana kamu anggap selesai nih urusan?
Mas, mas, jangan pada ribut di warung saya dong.
Lagian sesama teman kok pada berantem sih?
Bener tuh, Neng.
Kagak usah pakai marah-marah gebrak-gebrak gitu, cuy.
Kan udah jelas tadi masalahnya.
Tuh celana udah ada sama si Janggo.
Tinggal tanya tuh anak mau balikin apa kagak.
Urusan kalau nggak mau balikin.
Gua obrak abrik tuh rumah.
Emangnya lo tahu rumahnya?
Ya, dengerin ya.
Apoy jagoan pasar Genjing jagoannya.
Di pasar Genjing udah terkenal semua.
Gua lacak siapa aja macam-macam sama gue.
Gua cari emaknya.
Gua cari pamannya.
Sampai buyut-buyut uyut-uyutnya ke zaman Majapahit, Sriwijaya.
Semua gua lacak.
Jangan kayak gitu.
Nanti pada ribut sekampung.
Mending mas-masnya sekarang pada balik ke pesantren.
Lagian tadi kan Ustadz Jainal juga bilang kan.
Nunggu mas masnya di serambi masjid.
Iya, Poy. Ustadz Jainal udah nungguin.
Yuk, cabut yuk.
Bener kata si Neng.
Sulika, makasih ya.
Jangan lupa bebek gorengnya.
Makin cantik makin berwibawa.
Janggo mati lah.
Ini kan warung, Mas.
Saya ngerti, Mbak.
Saya ngerti, Mbak Teteh.
Saya juga mau cabut dari sini.
Yanto, kamu pelajari surah Al-Waqiah.
Kalau bisa sampai hafal.
Dan yakin mesti bisa hafal.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian telat ini 15 menit.
Baru juga 15 menit.
Walaupun kalian terlambat semenit,
Itu hitungannya tetap terlambat.
Kalian tidak disiplin.
Jadi ngejelasin apa maksudnya kan kita suruh ke sini.
Sampai sini kita diomelin.
Telat dikit nggak boleh.
Kayak orang ujian aja.
Gulung nih orang.
Untung aja sudah.
Jadi tujuan saya mengundang kalian kemari.
Saya ingin memberitahu bagaimana caranya mengurus peternakan ayam.
Kalau saya perhatikan kalian.
Waktu kemarin kita bicara tentang kucing, pembelaan kalian luar biasa.
Kalian ini pencinta binatang.
Dan sanggup untuk mengurus peternakan.
Enggak, Pak Ustadz.
Kalau ngurus kandang ayam, peternakan ayam.
Waduh, saya nggak ada pengalaman.
Tapi kalau ngurus.
Apa tuh namanya kolam ikan?
Buat makan kucing.
Itu juga gak apa-apa, Tat.
Semua santri di sini memiliki tugas.
Untuk mengurus peternakan.
Peternakan ikan di empang.
Ataupun peternakan sapi.
Dan kalian juga nanti akan dapat tiket.
Untuk mengurus ketiganya.
Ini mah curhat dikit aja, Bang, ya.
Lu suka kayak begitu sama binatang.
Ini tangannya kagak.
Kalau urusan ngobeng.
betulin yang kayak gitu gitu elektronik
Serahin sama apa ya, Bang?
Berarti kamu ngerti mesin.
Wah, pas ini kalau gitu.
Mesin pompa buat air wudhu masjid itu rusak.
Kamu perbaiki bisa ya?
Kunci Inggris nggak ada.
Gampang, Bang Ustadz bawa aja ke tukang servis.
Paling jago di pesantren ini. Masa iya kagak ada yang bisa bangun. Kalau.
Nah, saya paham.
Apabila kita ingin melakukan perbuatan baik,
Memang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sekecil apa pun perbuatan itu.
Insya Allah ganjarannya pahala.
Ah, Apoy.
Kamu memperbaiki mesin pompa.
Yang insya Allah akan digunakan untuk
Wudhu semua santri yang ada di sini.
Setiap santri yang berwudu.
Maka kamu akan kecipratan pahalanya.
Kamu mengurus peternakan.
Sementara sebagian dari peternakan ini
Memang dikonsumsi para santri.
Sebagian lagi kita bagikan.
Untuk para fakir dan miskin.
Ini anjuran dari Ustadz Sepuh.
Artinya kamu ngurus peternakan.
Kamu juga kecipratan pahalanya.
Ini luar biasa.
Apabila kalian mengerjakan ikhlas.
Redho karena Allah.
Insya Allah pahalanya berlipat-lipat.
Ya sekarang terserah kalian mau apa tidak.
Berharap redhonya Allah.
Saya ambilkan alat-alatnya.
Berarti benar kata pepatah, Poy.
Patah semua jurus gulungan lu.
Tenang aja, Ustadz.